Sejumlah produk teknologi di tahun 2017 dapat menjadi petunjuk teknologi yang akan ramai digunakan di tahun 2018.
Lalu apa saja yang menjadi indikator tren teknologi di tahun 2018 mendatang?
Yuk kita simak rangkumannya dalam Kaleidoskop Teknologi 2022.
Atau kecerdasan buatan. Seperti robot humanoid Sophia.
Sophia dapat mengenali wajah Anda, melakukan interaksi secara pendek ataupun mendalam.
Dan hebatnya lagi, Sofia sudah mendapatkan status kewarganegaraan di Saudi Arabia.
Selain Sofia ada juga Pepper.
Bersama Pepper, robot humanoid ini dapat menemani Anda berkencan. I'm on a
First date with a robot. Belajar dari pengalaman tahun lalu, akhirnya produsen smartphone asal Korea Samsung berhasil meluncurkan produk terbarunya Galaxy Note 8 tanpa ada yang cacat.
Tahun menunggu, akhirnya penggemar produk Apple dapat melihat desain terbaru dari iPhone melalui iPhone X dengan desain tanpa home button dan juga desain minim bezel. Tahun 2017 merupakan tahun yang berat bagi perkembangan teknologi virtual reality atau VR.
Harga yang mahal dan belum ada permainan yang menarik mengakibatkan penjualan yang stagnan.
Berbeda dengan AR atau augmented reality.
Popularitasnya semakin meningkat sebab dapat Anda gunakan pada gadget sehari-hari yang Anda miliki.
Seperti di depan saya ini.
Tahun 2017 juga merupakan tahun yang penuh kontroversial bagi Bitcoin.
Pasalnya, mata uang digital ini nilainya mencapai hampir 150 juta rupiah.
Sebuah nilai yang kontroversial bagi mata uang yang tidak diakui di lembaga keuangan negara.
Berbicara mengenai teknologi tentu tidak lengkap apabila kita tidak menyinggung Elon Musk.
Seorang pengusaha sekaligus ilmuwan yang telah menciptakan banyak produk inovatif.
Serta futuristik di sepanjang tahun 2017.
Yang tentunya dapat mengubah kehidupan manusia ke depannya.
Seperti mobil listrik, pesawat ulang-alik, dan juga sistem transportasi massal.
Pada tahun 2017, perkembangan industri e-sport semakin berkembang.
Selain nominal hadiah ditawarkan.
Cukup fantastis, yaitu mencapai miliaran rupiah.
Jumlah penonton yang ada di seluruh dunia mencapai lebih dari 200 juta orang.
Hampir sama dengan penduduk Indonesia ya.
Juga merupakan tahun yang penuh dinamika bagi perkembangan startup di Indonesia.
Sudah tercatat 4 startup lokal yang menjadi unicorn di pasar Indonesia.
Namun sayang, mayoritas kepemilikannya bukan berasal dari Indonesia.